Maraknya pelaku usaha jasa titip alias jastip membuat Direktorat Jenderal Bea dan Cukai gerah karena tidak membayar bea masuk barang impor.
Pelaku usaha jastip pun mengaku akan lebih selektif menerima titipan dari konsumen mereka.
Pengusaha retail meminta keadilan dalam kepatuhan bea masuk tersebut.
Dalam kurun waktu 2 tahun terakhir, hanya dengan memanfaatkan media sosial, peluang jastip menjadi lahan segar untuk menggali rupiah.
Mendapati 422 kasus periode Januari-September 2018, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan melakukan beberapa penertiban.
Yakni meminta para pelaku jastip untuk melakukan kegiatan bisnis secara resmi.
Melalui platform resmi seperti di e-commerce dengan menaati prosedur kepabeanan.
Landasannya Peraturan Menteri Keuangan Nomor 203 PMK 04 Tahun 2017 tentang ketentuan ekspor dan impor barang yang dibawa oleh penumpang dan awak sarana pengangkut.
Barang penumpang dibebaskan dari kewajiban pabean serta pajak jika nilai barang yang dibawa kurang dari free on board 500 dolar Amerika per orang.
Jika lebih dari itu, maka dipungut biaya masuk dan pajak karena tergolong impor.
Bahkan pelaku jastip diwajibkan memiliki nomor pokok wajib pajak dan wajib menyatakan bahwa barang yang dibawa sebagai barang dagangan, bukan sebagai barang pribadi seperti yang saat ini kerap terjadi.
Secara operasional membedakan mana yang memang mereka yang berdagang, mana yang sebenarnya tidak berdagang.
Kalau yang tidak berdagang ini ya sebenarnya bukan menjadi fokus.
Utama daripada petugas bea cukai di lapangan.
Profesionalisme kadang-kadang tidak bisa dijelaskan secara matematis.
Tetapi kalau value bahwa 500 US dollar itu pasti dikasih pembebasan.
Di bawah 500.
Ya, di atas itu mesti bayar.
Dikutip dari situs Ditjen Bea dan Cukai, barang atau komoditas yang tergolong larangan dan atau pembatasan lartas impor ada 49 jenis.
Antara lain alat dan perangkat telekomunikasi.
Elektronik, kosmetik, obat, bahan pangan, dan mainan anak-anak.
Ada permintaan, maka ada penawaran.
Konsumen jastip juga beraksi sebagai penjual ketika barangnya sampai di tangan.
Banyak semua yang dijastipin aku jual sih.
Parfum, lipstick, pokoknya kosmetik gitu, baju, dari mulai baju anak, baju dewasa, terus perintilan kayak bunga.
Artificial, terus kayak kalender aja laku, jangan sedih.
Biasanya.
Jual di Instagram Story, Instagram Feed, kadang-kadang doang kalau Instagram Feed.
WhatsApp status kena banget kalau di cewek-cewek biasanya.
Meski mendapatkan tarif jasa yang menggiurkan, pelaku jastip sebenarnya cukup selektif dalam menerima titipan dari konsumennya.
Yaitu menerima pesanan yang bakal dinilai wajar oleh petugas.
Saat mereka masuk ke Indonesia.
Pelaku jastip mempertimbangkan pembelian dari sisi jenis barang, jumlah, ukuran, serta harga barang tersebut.
Ada yang minta dicariin sepatu, itu aku juga nggak banyak-banyak sih ngambilnya.
Itu malah aku persulit biar aku nggak bawa sepatu. Takut soalnya.
Biasa aja sih gitu, karena aku juga kan ya milih-milih barang lebih selektif lagi gitu kan.
Tapi kayaknya nggak masalah sih, aku tetap akan menjalankan ini kalau misalnya aku lagi keluar.
Tegasnya aturan bea cukai ini tidak akan mematahkan semangat bisnis jastip.
Jika kedapatan harus menanggung bea masuk terhadap barang bawaan mereka, pelaku akan mencari solusi bersama dengan pembeli mereka.
Misal, menanggung beban bea masuk bersama agar barang lolos dari sitaan petugas.
Peraturan ya, kalau peraturan itu ya kita hadapin sih Mbak, maksudnya misalkan nih kita kena gitu.
Maksudnya diperiksa gitu. Ya kita kebuka aja lah, maksudnya berapa sih yang harus kita bayar juga pajaknya gitu.
Jadi tapi kalau misalkan masih yang ukurannya wajar gitu-gitu sih.
Buat barang kita ya, ukurannya wajar gitu ya, kenapa kok harus kena cukai gitu.
Ya nggak apa-apa sih kalau misalkan itu ya kita juga ngikutin peraturan juga.

Lari kabur gitu aja gitu kan nggak bisa.
Meski belum ada angka pasti kerugian, bisnis jastip yang dianggap ilegal telah meresahkan para pengusaha retail karena ketidakadilan.
Bisnis jastip yang merajalela bisa membuat pelaku usaha malas memproduksi produk dalam negeri dan memilih opsi mengimpor barang tersebut.
dirjen beacukai heru pambudi mengatakan akan membuat forum kepada pelaku usaha justip
Heru Pambudi mengatakan akan membuat forum kepada pelaku usaha jastip.
untuk menjelaskan operasional dan prosedur bea masuk.